Kembali sebagai cawapres. Ketua Dewan Kehormatan Golkar Akbar Tanjung menilai jika gugatan uji materi dikabulkan,
Maka akan memutus regenerasi kepemimpinan.
Akbar juga berpendapat meskipun JK akan mendampingi Jokowi,
Tidak menjamin akan menaikkan elektabilitas Partai Beringin.
Sementara Ketua Dewan Pakar Golkar Agung Laksono meminta MK menolak gugatan uji materi tersebut.
Agung menyarankan Jokowi mencari tokoh selain JK untuk memberi kesempatan kepada kader muda.
Untuk menjadi pendamping Jokowi.
Pasalnya, gugatan uji materi tersebut tidak menyelesaikan kebuntuan politik.
Di antara partai koalisi pendukung Jokowi yang tengah berebut posisi cawapres.
Jangan tanya ke partai, tanyakan ke Mahkamah Konstitusi dong. Mahkamah Konstitusi yang harus berpikir seperti itu. Tapi seandainya Pak JK kembali mendaftar. Saya tidak menyebut orangnya, tapi yang jelas pandangan-pandangan.
Untuk melakukan review yang tujuannya untuk bisa tiga kali.
Nanti bisa 4 kali, tidak ada selesainya.
Jadi menurut saya tidak akan menyelesaikan soal.
Sekarang cari kader-kader yang baik, kader bangsa.
Yang bisa diambil dari partai dan dari tempat-tempat lain.